Gitu sama gue. Oh ya? Dia bilang dia mendingan mati kalau dia nggak bisa memiliki gue.
Karena dia nggak mau nyakitin lu.
Aduh, kasihan banget Sierra.
Aku cinta banget, Glenn, sama kamu.
Tapi aku juga sayang sama Laura.
Mendingan sekarang aku mati aja.
Era, udah jangan ngomong gitu.
Kasian banget sih kamu.
Lu sabar aja, dia pasti sembuh kok.
Kok nanya kayak begitu sih ya?
Kalau kamu sayang sama aku.
Kamu harus nurutin permintaan aku.
Tuh adek aku satu-satunya.
Aku pengen lihat dia senang.
Jadi kamu aja jadi pacar dia.

ayak apa ya
Tuh bego ya. Percaya.
aduh gak papa kok
Kondisi kamu belum pulih benar.
Kamu istirahat ya.
Aku juga mohon ngertiin perasaan aku juga.
Ra, kamu kan tahu.
Soal permintaan kamu yang tadi aku nggak bisa turutin.
Aku nggak bisa jadiin Era sebagai pacar aku.
Aku nggak cinta sama dia.
Please, kamu mau deh jadi pacar Era?
Gue tahu lu juga sayang sama gue.
Lu juga cinta sama gue.
Kenapa kamu harus berkorban demi dia?
Kenapa harus berkorban demi dia?
Aku tuh sayang banget sama Era.
Dia satu-satunya saudara aku.
Aku pengen dia seneng.
Please, kamu mau ngorbanin perasaan aku demi dia.
Aku gak bisa.
Aku nggak bisa.
Kali ini aku benar-benar gak bisa.
Jangan maksa aku kayak begini, Ra, please.
apa sih ini semua
Kenapa sih?
Dari tadi nggak balik-balik.
Kalau kamu sayang sama aku.
Kamu mau deh jadi pacar Era.
Enggak, lu pasti akan sembuh kok.
Gak usah khawatir.
Karena gue mau jadi pacar lo.
Kamu mau jadi pacar aku?
Aku seneng banget deh kamu jadi pacar aku.
Kamu janji ya, jangan tinggalin aku.
Akhirnya Glenn jadi milik gue juga.
Dan sekarang gue pemenangnya.
Handphone Lucky kok nggak aktif-aktif ya?
Makasih, Dek. Hah?
Aduh, saya biasa nyukur di salon.
Nggak tahu orang lagi susah.
Pakai jatuh sih handphone.
Gua gebok lo.
wah aduh gila gak monte ada gini

Cuma pengen makan doang, Bu.
Galak amat sih jadi orang.
Nggak ngerti orang butuh makan apa.
Kamu gak apa-apa?
Kenapa sih handphone kamu susah banget dihubungin?
Handphone aku di rumah.
Malas kerja bawa handphone.
Kamu pasti belum makan kan?
Pantang buat aku terima duit dari perempuan.
Aku mau makan dari hasil kerja aku sendiri.
Aku mau kerja lagi.
Ini lagi, bukannya masak malah bengong.
Enggak kok, Tante. Aku lagi masak buat Era.
Apa masakin buat Era?
Gak usah, beli di hotel aja.
Masih bagus anak gue peduli sama anak lu.
Lu ngapain lagi kerjaannya?
Dasar manusia kagak tahu terima kasih lo.
Diam you ya.
Eh, buset, ngomong apa lu?
Eh, jaga bacot lu.
Jangan asal ngejiblak aja, ember rombeng.
Emang yang nabrak anak lo anak gua? Hah?
Ya please, gak usah berantem ya.
Kan Ella lagi sakit, Daddy lagi sakit.
Udah, harusnya kita sekarang semua sedih.
Gara-gara masakan kampung kayak gitu.
Satu rumah jadi sakit semuanya.
Jangan-jangan you mau kasih saya racun juga lagi.
Pasti Tante Safira juga pusing sekarang.
Karena Era kan lagi sakit.
Bodoh toing, mau pusing mau kagak.
Tapi gua kagak demen sama caranya.
Belagu banget sok ngatur.
Selama ini udah main macem-macem deh sama gua.
Eh, ngapain juga?
Dia harusnya kalau anaknya sakit, lihat dong ke sono.
Ngapain you ngejogrok di sini kayak patung?
Kan sekarang Glenn kan udah pacaran sama Era.
Glenn, Glenn, Glenn kan orang lain, bukan saudaranya.
Bodoh toing mau gue pikirin.